Kepolisian daerah Bandar Lampung mengatakan adanya penemuan proyektil dalam badan jenazah.
Selain itu, untuk menemukan titik terang dalam kasus ini, polisi telah mengirimkan sampel DNA.
Berupa darah kering dan suam gigi milik anak anggota DPRD Muhammad Panshor.
Yang akan dijadikan pembanding identifikasi identitas jenazah tersebut.
Kepolisian daerah Bandar Lampung dan Sumatera Selatan telah membentuk satuan khusus.
Untuk menelusuri keterkaitannya hilangnya anggota DPRD Muhammad Panshor
Dengan jenazah yang dimutilasi di Oku Timur, Sumatera Selatan.
Kondisi jenazah yang ditemukan dalam kondisi busuk dan tidak dapat diidentifikasi secara baik.
Menuntut dilakukannya tes DNA.
Dan satuan khusus ini juga telah membawa sampel DNA.
Dan suam gigi ke Mabes Polri, Jakarta.
Adapun temuan terbaru, kepolisian menemukan proyektil dalam tubuh korban.
Yang saat ini sedang dalam penyelidikan oleh Laboratorium Forensik Kepolisian.